Lihat foto ini. Kamu lihat foto anak ini dan kalung yang dipakainya. Foto anak ini memakai kalung yang mirip dengan kalung yang kamu pakai sekarang. Dan nama belakangnya juga Regina Putri. Dia adalah
Saya sudah mencari anak ini 20 tahun.
Kebetulan banget, itu kan nama kamu.
Enggak, Kak. Mila nggak mau.
Kamu bisa dapat hadiah loh, Mila.
Banyak.
Kalau gitu.
Saya akan memberikan pertanyaan satu lagi.
Siapa yang awalannya K dan diakhiri dengan Regina Putri?
Dan nama mamanya adalah Farah.
Nama mama kamu kan Farah.
Dan nama kamu Kamila Regina Putri.
Nanti kamu dapat hadiah.
Riz, apa-apaan sih kamu?
Kamu bikin game ini untuk menemukan anak kamu ya?
Kan Haris sudah bilang.
Apa pun caranya, Haris akan lakukan untuk menemukan anak itu, Bu.
Keterlaluan kamu, Haris.
ibu benar benar bisa menemukan anak itu
haris kamu harus berhati hati
Ini.
Ayah.
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati

Enggak, Kak Fadil.
Kak Fadil lupa ya?
Kita kan ke sini karena didaftarin sama Alena.
Dan Kamila kan juga nggak pakai nama asli.
Nanti kasihan loh peserta yang lain.
Berarti memang bukan rezeki kamu.
Kok nggak ada ya?
Kalau gitu tidak ada yang bisa memecahkan misteri ini.
Saya akan kasih pertanyaan berikutnya.
Gimana kalau ada peserta yang acting di sini, setuju?
Siapa yang ingin berakting di sini?
Wah, banyak banget.
Kalau gitu saya akan cari satu orang aja deh.
Nah, Mbak di depan ini aja.
beri tepuk tangan
Ceritanya.
Nah, kalian tahu yang akan jadi papanya siapa?
Langsung dari Direktur Haris.
Tepuk tangan dong.
Mbak pura-pura acting dan seolah-olah.
Pak Haris ini adalah papahnya Mbak.
Sudah lama tidak bertemu 20 tahun, Mbak.
Kenapa dipeluk anak ini?
Aku merasa dipeluk anak kandungku sendiri.
salah satu anak
Tangannya dong.
Ayo, Haris.

Tolong jawab saja.
Kamu lihat foto anak ini.
Dan kalung yang dipakainya.
Memakai kalung yang mirip dengan.
Kalung yang kamu pakai sekarang.
Dan nama belakangnya juga.
Dia adalah anak saya.
Saya sudah mencari anak ini 20 tahun.
Ngapain kamu kejar dia segala? Bu.
Foto anak Haris memakai kalung ini.
Dan Kamila juga memakai kalung yang sama.
Dan nama dia.
Itu inisial yang sama.
Dengan kalung anak Haris.
Dan juga kalung yang dia pakai, Bu.
Berarti dia adalah.
Dia adalah cucu ibu.
Anak yang selama ini Haris cari-cari, Bu.
Ibu kamu bernama Farah, kan?
Farah ibu kamu kan?
Ibu masih simpan foto Farah kan?
Haris pinjam sebentar, Bu.
Haris mau menunjukkan sama Kamila.
Bu, tolong pinjam sebentar.
Ini foto Farah, ibu kamu.
Kan? Kalau kamu
kalau kamu merasa unggul dengan kami
Atas semua kebaikan.
Tolong jangan pernah.
iya aku akan penété

Jawab. Ini foto ibu kamu kan?
Farah, iya kan?
Maaf Pak Haris, tapi saya tidak kenal dengan wanita yang ada di dalam foto itu.
Dan dia bukan ibu saya.
Pak, memangnya kenapa kalau nama saya Kamila Regina Putri?
Cuma sebuah nama, Pak. Nama itu umum.
Sudahlah Haris, kamu jangan makin ngaco.
Ibu tahu siapa Kamila. Ibu juga kenal ibunya dia.
Tapi namanya bukan Farah.
Ya sudah kalau begitu, maaf.
saya membuat kamu bingung
Kita kembali ke acara kamu.
Aku nggak percaya, Mila.
Aku nggak percaya kamu tega nyakitin diri kamu sendiri dengan melakukan ini semua.
Bukannya kamu bilang kamu ketemu sama papa kamu?
Kamu bilang kamu akan terus mencari papa kamu, kan?
Kenapa sekarang setelah kamu ketemu sama papa kamu?
Kamu malah diem aja.
Kamu nggak bilang sebenarnya.
Kenapa dia melantarkan kamu dan mama kamu selama ini?
Butini udah cerita semuanya sama Mila kok, Kak.
Awalnya Mila memang kecewa.
Kecewa dan marah sekali sama papa.
Tapi sekarang Mila ngerti.
Selama ini Papa udah tersiksa.
Dan Mila nggak mau bikin papa tersiksa lagi.
Karena kehadiran Mila.
Papa kamu nggak mungkin tersiksa dengan kehadiran kamu, Mila.
Kalian sama-sama membutuhkan.
Kalian kan sama-sama mencari.
Papa udah terlambat.
Papa terlambat untuk menyadari keberadaan Mila.
Dan Mila rasa.
Papa memang harus ngelupain Mila dan Mama.
Kakak lupa ya?
Haris kan punya anak.
Alina.
Gimana perasaannya Alena?
Kalau Alena tahu ada Mila.
Alena pasti akan terluka, Kak.
Dan papa juga.
Udah punya perempuan yang siap mendampingi hidupnya.
Bagaimana perasaan perempuan itu?
Kalau dia tahu.
Papa sebenarnya masih mencintai Mama.
Dan Mila juga masih ada.
Bagaimana perasaan perempuan itu, Kak?
Akan membuat semua orang terluka.
Mila nggak mau.
Mau bikin orang terluka, Kak.
Tapi kamu nggak bisa menderita sendirian, Mila.
Ini semua terlalu berat.
Harus jaga rahasia ini.
Gak akan cerita sama siapa pun.
Kamila udah terlanjur janji sama Butini.
Butini udah baik banget.
Selama ini sama Mila, Kak.
Mila nggak mau ngecewain Butini.
Mila nggak mau bikin Butini sedih.